Munas Alim Ulama Partai Persatuan Pembangunan di Semarang berakhir Sabtu ini.
Hasil Munas tentang calon wakil presiden pendamping Joko Widodo masih belum menyebut nama, termasuk nama Ketua Umum P3 Romahurmuziy atau Romi.
Sekretaris Jenderal DPP P3 Arsul Sani mengatakan hasil Munas tersebut antara lain mengukuhkan komitmen mempertahankan empat konsensus dan kriteria calon wakil presiden pendamping Jokowi pada 2019.
Para ulama P3 menegaskan pemerintahan harus dari kalangan nasionalis dan agamis.
Nama Ketua Umum P3, Romahurmuziy, memang sempat disebut.
Namun hasil Munas tetap tidak memunculkan nama karena berpotensi memunculkan kegaduhan.
Sebelumnya, Romi juga mengatakan P3 memang membutuhkan saran ulama untuk menentukan calon wakil presiden.
Dorongan dari lingkup internal partai agar ia maju memang ada, tetapi tidak dideklarasikan.
Karena harus ada musyawarah dengan partai.
Politik pendukung Jokowi yang lain.
Mendengarkan evaluasi dari para ulama kita dari 34 provinsi atas dukungan P3 tersebut.
Dan kemudian apa-apa yang masih kurang dari pemerintahan ini untuk menjadi agenda-agenda keumatan yang kita titipkan kepada Pak Jokowi ke depan.
Sekaligus kita di sini juga mendengarkan arahan para ulama terkait figur-figur atau kriteria-kriteria seperti apa yang pantas untuk mendampingi Pak Jokowi ke depan.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Wakil Sekjen Partai Persatuan Pembangunan atau P3, Ahmad Baidowi.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Badawi.
Pak, apa saja hasil
Selamat sore Mas Rian.
Pak, apa saja hasil dari Munas? Apakah juga sempat menyebut mungkin kriteria cawapres untuk Jokowi dari P3?
Mengingat Pak Jokowi juga hadir pada Munas tersebut, Pak.
Ya, Munas Alim Ulama P3 yang kita gelar selama 2 hari dari tanggal 13
Sampai tanggal 14 ini yang dihadiri oleh sekitar 250 ulama dari seluruh Indonesia menghasilkan 10 rekomendasi.
Salah satunya rekomendasi yang terpenting, yakni yang ditunggu-tunggu oleh publik kaitannya dengan tahun politik.
Rekomendasi ke-10 terkait dengan kriteria calon wakil presiden yang bisa mendampingi Pak Jokowi.
Ada 5 kriteria yang diputuskan oleh para alim ulama.
Pertama, terpenuhi syarat menurut Islam.
Yang kedua, memiliki kompetensi, integritas, dan aspiratif.
Yang ketiga, santun santri berilmu serta berjiwa ulama.
Yang keempat, peduli kepada rakyat kecil.
Dan yang kelima, muda dan milenial menyesuaikan dengan perkembangan generasi terkini.
Ada 5 kriteria, Pak ya.
Tapi kalau kita perhatikan juga sepertinya saat ini sudah ada baliho-baliho begitu ya.
Menunjukkan sosok Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Dengan tampilan yang bisa dikatakan sangat muda begitu Pak.
Apakah ini juga sepertinya sinyal sudah bulat seperti itu, Pak?
Untuk mendukung sebagai Romahur Muzi sebagai kandidat cawapres Jokowi.
Kalau kita melihat dari sejumlah kriteria yang tadi sempat Bapak sampaikan.
Bagaimana kelanjutannya ini, Pak?
Memang harus diakui bahwa ada dorongan dari internal untuk mendukung ketum kami Pak Romahurmuziy.
Maju sebagai cawapresnya Jokowi.
Tetapi ini partai politik.
Sebagaimana kita ketahui di Undang-Undang Pemilu.
Itu yang terpenting.
Yang berikutnya terkait dengan baliho atau alat peraga ketum kami yang menyebar di seluruh Indonesia.
Itu ingin memastikan kepada publik bahwa.
P3 saat ini kepemimpinan sudah tegak di bawah kepemimpinan Romahurmuziy bersama Arsul Sani.
Bahwa proses politik dan proses hukum yang sudah 4 tahun berjalan itu sudah berakhir tuntas, tidak ada sama sekali.
Sehingga kita ingin menampilkan P3 kepada publik dengan figur figur ketua umum.
Yang dengan cara-cara yang baru, pola-pola baru yang selama ini belum pernah dilakukan oleh P3.
Baik, berarti ini untuk menunjukkan bahwa partai sudah solid Pak ya di tahun politik ini.
Tetapi jikapun seandainya dari kelima kriteria yang tadi sudah disampaikan.
Kalaupun nanti mungkin gagal berkoalisi dan cawapres yang ditunjuk Jokowi bukan dari P3.
Bagaimana sikap partai ini, Pak?
Jadi keputusan kami mendukung Pak Jokowi itu merupakan keputusan mukernas.
Yaitu forum pengambilan keputusan setingkat di bawah muktamar.
Untuk meralat keputusan itu tidak mudah.
Karena harus juga dilakukan melalui forum Mukernas.
Maka dari itu, yang kita butuhkan ke depan adalah semua partai koalisi yang sudah mendeklarasikan diri mendukung Pak Jokowi.
Duduk bersama untuk membicarakan siapa figur cawapres yang kira-kira bisa menjawab kebutuhan.
Silahkan semua partai politik berimprovisasi diri.
Tetapi tentu saja tidak bisa melakukan intervensi terhadap Pak Jokowi.
Cawapresnya itu hanya Pak Jokowi sebagai user yang paling tahu siapa yang bisa memenuhi kebutuhannya.
Misalkan saat ini kenapa kami menyampaikan harus memenuhi kriteria kepemimpinan menurut Islam.
Karena kami P3 adalah partai Islam.
Terus kenapa santri dan serta berjiwa ulama, kita ingin menghapus atau melengkapi sisi Pak Jokowi yang selama ini dianggap kurang.
Mendapat sokongan dari kekuatan umat Islam.
Padahal sejatinya Pak Jokowi merupakan Muslim yang taat.
Maka dibutuhkan jangan sampai nanti pada pilpres mendatang isu-isu SARA itu menjadi sorotan kembali.
Maka tudingan-tudingan yang selama ini dialamatkan ke Pak Jokowi itu bisa dieliminir dengan sendirinya.
Baik, berarti ingin menghadirkan sosok yang nasionalis.
Agamis seperti itu ya, nasionalis religius dan dari kalangan santri.
Untuk mengeliminir mungkin potensi-potensi perpecahan.
Tapi kalau kita lihat juga seperti misalnya PKB yang sudah manuvernya juga cukup banyak begitu.
Seperti bulat untuk mendukung Muhaymin Iskandar.
Bagaimana tanggapan dari P3, Pak?
Kami tidak bisa berkomentar banyak mengenai manuver partai politik yang belum secara resmi mendeklarasikan diri sebagai Pak Jokowi sebagai calon presiden.
Lihat dari beberapa kesempatan deklarasi yang dilakukan justru oleh relawan-relawan misalkan mendirikan join gitu.
Tetapi kemudian apakah secara resmi teman-teman kita di DPP PKB sudah secara resmi mengusung Pak Jokowi?
Kita belum mendapat jawabannya.
Tentu saja itu merupakan hak dari teman-teman PKB.
Tetapi sekali lagi kami sudah sepakat di antara teman-teman koalisi yang selama ini sudah mendeklarasikan diri mengusung Pak Jokowi.
2019 baru akan membahas tentang pencawapresan ini setelah pilkada langsung, pilkada tahap ketiga ini 27 Juni 2018 selesai.
Saat ini konsentrasi kita fokuskan untuk memenangkan pilkada.
Baru setelah pilkada kita bisa bicara siapa figur cawapres yang bisa diterima oleh Pak Jokowi dan juga bisa mendongkrak kemenangan di pemilu 2024.
Baik, Pak Ahmad Badawi, berarti sekarang fokusnya
Ialah walaupun tadi sudah menyebutkan kriteria, tapi masih untuk pilkada ini Pak ya.
Jadi nanti setelah pilkada selesai baru menentukan siapa sebenarnya figur yang paling tepat sebagai cawapres yang mendampingi Jokowi.
Pak Ahmad Baidowi, Waksekjen P3, terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Newsroom.